Catatan Lini Masa menghadirkan peristiwa dari dunia olahraga nasional yang menjadi trending topik selama 2000.
Dan tidak sedikit prestasi yang membawa nama harum Indonesia di kancah internasional melalui atlet-atlet kebanggaan bangsa.
Tapi ada beberapa catatan yang menjadi pembelajaran dan menjadi bekal perbaikan di tahun berikutnya.
Berikut ini adalah catatan lini masa olahraga 2017. Beberapa peristiwa yang berlangsung pada 2017 menjadi fokus dalam dunia olahraga. Yang pertama,
Performa Indonesia secara keseluruhan di SEA Games menurun dibanding SEA Games sebelumnya.
Indonesia menyelesaikan SEA Games 2017 berada di peringkat 5 dengan total 38 medali emas, 63 medali perak, dan 90 medali perunggu.
Perolehan ini jauh di bawah target yang ditetapkan, yaitu 50 emas.
Berbeda di ASEAN Para Games, Indonesia justru menjadi juara umum.
indonesia mengoleksi satu ratus dua puluh enam mendali emas tujuh puluh lima mendali perunggu

Mengawali tahun dengan penunjukan pengurusan PSSI yang baru, 2017 diharapkan untuk menjadi tahun revolusi sepak bola Indonesia.
Namun nyatanya, PSSI yang baru tidak membawa banyak perubahan.
Liga Indonesia menghadapi masalah regulasi, di mana regulasi bisa berubah sewaktu-waktu.
Seperti setiap tim Liga 1 wajib untuk memainkan tim pemain.

Tersebut ditiadakan menjelang persiapan SEA Games.
Masalah keamanan juga menjadi catatan penting.
Pada pertandingan antara Indonesia melawan Fiji, seorang supporter tewas akibat terkena petasan.
Dari segi performa, Indonesia gagal memenuhi target.
Indonesia gagal juara di SEA Games, Piala AFF U18, dan Piala AFF U15.
puluh tangis indonesia di dua ribu tujuh belas
Bisa dibilang mengalami peningkatan prestasi.
Di tahun 2017, Indonesia setidaknya mengoleksi 12 gelar.
Lebih banyak dari 2016 saat Indonesia mengoleksi 9 gelar.
Tontowi Ahmad dan Liliana Nasir menjadi juara dunia pada tahun ini.
Owi Butet mengalahkan ganda campuran asal Tiongkok, Cheng Siwei dan Cheng Qingchen.
Namun 2017 menjadi tahun pasangan Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Mereka mengakhiri 2017 di peringkat 1 ranking BWF.
Untuk ganda putra.
Mereka memperoleh total 7 gelar Super Series di tahun ini.
Di antaranya All England dan Dubai Super Series Finals.
Mereka berdua mendapatkan gelar pemain putra terbaik BWF.
Menjadi pemain Indonesia pertama yang mendapatkan gelar tersebut.
Shantobias, CNN.